Pemerintah mengapresiasi kinerja dari kepolisian dalam mengungkap kasus kematian dari Brigadir Yosua.
Lantas bagaimana dengan respon dari keluarga almarhum Brigadir Yosua?
Kami sudah tergabung bersama saya atau bersama kami Pak Samuel Hutabarat melalui sambungan daring.
Yaitu ayah dari Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Selamat siang, Pak Samuel.
Selamat siang, Heranov.
Pak Samuel, Anda menyimak tentunya apa yang kami sampaikan tadi di informasi awal.
Pemerintah mengapresiasi kinerja kepolisian hingga detik ini.
Kalau Anda menanggapinya seperti apa langkah dari kepolisian hingga saat ini?
Yang pertama, saya sangat mengapresiasi Presiden kita, Bapak Jokowi.
Yang sudah sampai 3 kali menginstruksikan kepada Bapak Listio Sigit.
Agar mengungkap permasalahan ini secara terang benderang.
Dan begitu juga saya berterima kasih kepada.
Bapak Mahfud MD, Menteri Koordinator Hukum dan HAM.
Begitu antusias mengikuti permasalahan ini.
Lebih lagi kepada Bapak Listio Sigit.
Yang sudah menjalankan perintah Bapak Jokowi.
Mengusut secara tuntas permasalahan anak kita Nofriansyah Joshua.
Kami sangat mengapresiasi kinerja Bapak Kapolri.
Baik, apresiasi positif tentunya.
Pak Samuel. Pak Samuel, kami penasaran apa yang Anda sampaikan.
Ketika bertemu dengan Pak Menko Polhukam yang juga Ketua Kompolnas.
Ketika bertemu di Jakarta tanggal 3 Agustus silam.
Apa yang Anda sampaikan terhadap kasus kematian anak Anda ini?
Yang saya sampaikan kepada Bapak Mahfud MD secara singkat.
Saya menyampaikan sudah hampir menjelang sebulan persoalan anak kita ini belum terungkap.
Sedangkan di luar sana begitu.
Banyak berita anak kita ini divonis secara tidak melalui pengadilan.
Sudah menzolimi Ibu Putri.
Itu yang saya sampaikan kepada Bapak Menko Polhukam.
Dan Bapak Menko Polhukam menampung semua aspirasi kita.
Dan saya memohon lagi kepada Bapak Polhukam.
Agar kiranya permasalahan ini cepat diungkap.
Baik, Anda menyampaikan tidak pihak Anda, keluarga Anda.
Merasa difitnah, sudah ada dugaan pelanggaran.
Dari dugaan perbuatan kesusilaan maksud saya.
Atau pelecehan seksual yang telah dilakukan oleh almarhum Yosua.
Apakah ini juga disampaikan ke Pak Mahfud MD, Pak Samuel?
Itulah salah satunya yang saya sampaikan kepada Bapak Mahfud MD.
Bahwa kami keluarga sudah begitu dihakimi secara tidak melalui pengadilan.
Anak disangka.
Oleh isu.
kami merasa ibarat cepat mengatakan
Luar bahwa anak kita telah menzalimi Ibu Putri. Kami merasa ibarat pepatah mengatakan fitnah lebih kejam daripada pembunuhan.
Baik, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan ya Pak Samuel.
Pak Samuel, kalau kita masih menunggu, tentunya Anda juga pihak Anda menunggu.
Hasil otopsi ulang kedua atau otopsi kedua yang belum dipublikasikan.
Karena menunggu hasil forensik.
Tapi yang Anda tuntut sejauh ini seperti apa?
Barang-barang milik almarhum juga sudah dikembalikan ke pihak Anda, Pak Samuel?
Barang-barang anak kita almarhum.
Bali sebagian.
Bagian lagi masih ada di sana.
Berupa kartu kartu ATM.
Beserta dompetnya belum sampai ke tangan kita.
Baik, ini masih menunggu ya Pak ya.
Barang-barang belum dikembalikan.
Anda sudah berkomunikasi dengan Pak Mahfud MD.
Apakah Anda juga dibukakan komunikasi dengan Presiden langsung Pak Jokowi?
Arah ke sana kami belum membicarakan dengan tim Marga Hutabarat yang ada di Jabodetabek.
Kami sudah menemui Pak Mahfud MD, nampaknya persoalan ini semakin terang.
Makin ada jalan terbuka untuk menuju ketersangkaan.
Baik, kami prihatin ya, kami ucapkan keprihatinan karena istri Anda.
Kondisinya hingga kemarin kami simak perkembangannya masih dalam kondisi kesehatannya menurun.
Kondisi sekarang seperti apa, Pak Samuel?
Apakah sudah kembali sehat?
Beraktivitas seperti sedia kala, Pak Samuel?
Memang mulai dari awal terjadinya meninggalnya anak Yosua.
Saya mengalami beberapa kali drop.
Mulai dari tanggal 8 kami mendengar berita ini.
Sudah beberapa kali menambahi vitamin vitamin yang dikasih oleh dokter.
Dan kemarin kami terakhir mencek kesehatannya ke rumah sakit.
Ya, kita mendoakan agar semakin pulih.
Baik, kita doakan tentunya masyarakat Indonesia yang nonton saat ini.
Juga mendoakan dari kesembuhan istri Anda.
Semoga dalam kesehatan yang baik-baik saja.
Terakhir sebelum kita tutup dengan Anda komunikasinya, Pak Samuel.
Saya ingin komentar Anda terhadap penetapan tersangka.
Yang sudah tiga orang ya.
Informasi dari Pak Mahfud MD sudah ada 3 tersangka.
Tapi masih belum ada tersangka baru yang rencananya pada hari ini akan diungkap.
Dipublikasikan. Kalau Anda sejauh ini apa yang ingin disampaikan terhadap
Pelanggaran etik yang telah dilakukan oleh Irjen Ferdy Sambo.
Kalau soal pelanggaran etik oleh Pak Ferdisambo, saya tidak bisa menerangkannya.
Saya tidak mengetahui.
Jadi yang perlu saya sampaikan, tersangka sudah ditetapkan.
Ada beberapa orang termasuk Baradae, kiranya Baradae jujur.
Jujur-jujurnya, ya biar jangan satu beban.
Dia di dunia dan di akhirat.
Siapa yang memerintah, siapa teman-temannya, kiranya jujur.
Baik, terakhir Pak Samuel.
Apa yang Anda harapkan dari Irjen Paul Verdi Sambo?
Terhadap kasus ini?
Yang kami harapkan keluarga terhadap Pak Ferdy Sambo.
Dari awalnya memang kami tidak menyangka akan kejadian itu di rumah beliau.
Tapi setelah begitu keterangan penyidik dan sebagainya kami dengar melalui media.
Bahwa memang benar-benar kejadian itu beliau.
Hanya Pak Ferdi Sambo terus terang apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi kami keluarga merasa tenang.
Jangan ada yang disembunyikan.
Satu hal saya tidak ingin lupa ya menanyakan ini kepada Anda, pihak dari kuasa hukum Anda, Pak Kamarudin Hidayat.
Menyatakan meragukan dari siapa sosok yang datang pada Minggu malam di Makobrimob.
Apakah Anda sempat bertemu dengan Putri Candrawati sebelumnya, Pak Samuel, sebelum kejadian ini?
Dan menghafal muka atau wajah dari Putri Candrawati?
Sebelumnya mulai bekerja anak kita di Jakarta.
Ikut Pak Ferdi Sambo, kami belum pernah ketemu secara langsung.
Kami melihat di foto-foto yang ada dokumen-dokumen bagi kami.
Memang kalau dilihat secara kasat mata, apalagi Ibu Putri tadi malam.
Konferensi persnya secara singkat di Mako.
Jadi apa yang dibilang oleh acara kita ya itu wajar.
Ini artinya benar itu Putri Candrawati, Pak Samuel?
Saya meragukan juga.
Soalnya tidak membuka masker begitu.
Baik, ini kita akan tanyakan nanti ke pihak-pihak yang bersangkutan.
Apakah benar yang bersangkutanlah yang datang ke Makobrimob atau tidak.
Terima kasih Pak Samuel atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kami doakan semoga istri Anda cepat sembuh dan kembali beraktivitas. Selamat siang, Pak Samuel, salam sehat selalu. Selamat siang. Menko Polhukam Mahfud MD mengungkap tiga orang tersangka.

Pada hari ini dan dalam pengumuman tersebut akan ada tersangka baru tewasnya Brigadir Yosua.
Ibarat membuka kotak Pandora.
Satu persatu dugaan rekayasa kematian Brigadir Yosua terungkap ke permukaan.
nasty wilayah kel journal
Siapa dalang dibalik pembunuhan berencana ini dan apa sebenarnya motif pembunuhan ini?
delan kegelapan nara sumbar
Bersama narasumber kami.
Di studio ada Pak Kudri Sitompul, ahli hukum pidana. Selamat siang Pak Kudri, salam sehat selalu.
Kami juga terhubung bersama Pak Albertus.
Wahyu Rudanto, komisioner dari
Kompolnas. Selamat siang, Pak Wahyu.
Salam sehat selalu.
Selamat siang, Mas.
Baik, Pak Wahyu.
Saya ingin ke pihak Anda, Kompolnas, sejauh ini.
Apa yang sudah Anda lakukan?
Pihak Anda terhadap pengawasan.
Penyidikan dari kasus kematian.
Terima kasih, Mas.
Selang satu hari kemudian kan.
Kapolri melibatkan dua.
Tapi Komnas HAM menolak bergabung.
Akhirnya masuk dalam tim.
Perlu kami tegaskan sekali lagi kepada publik.
Adalah pengawas. Jadi Kompolnas tidak
Masuk dalam ranah penyidik.
Itu yang pertama. Kemudian.
Lalu turun juga yang namanya.
Irsus. Nah, Irsus ini adalah
Struktur yang ada.
Di Irwasum. Irwasum itu mengenal ada.
Irwil lalu Irsus ya.
Itu urusan bidang, misalkan bidang.
SDM, anggaran dan sebagainya. Kalau Irwil.
Itu urusan wilayah.
Kalau Irsus itu untuk hal khusus ya.
Berada melekat karena.
Dari Irwasum merupakan faktor.
Dari Komponas. Nah, sekarang pertanyaannya,
Sampai di mana kerja Komponas?
Komponas menempatkan dua orang.
Untuk menempel, tetapi.
Bu Pungki dan Pak Beni wajib.
Melaporkan ke kita secara periodik.
Untuk paparan hasilnya dan kita diskusikan.
Kesimpulan yang kita ambil.
Ternyata ada problem internal.
Yang menghambat proses ini.
Menjadi berlarut-larut yang oleh orang.
luar dibilang sangat berkepanjangan.
Nah, problem internal itu harus.
Dipotong, harus dieliminasi.
Berdasarkan masukan kita dan berdasarkan.
Masukan dari pihak lain, beliau akhirnya.
Setuju dan memutuskan untuk.
Kemudian melakukan pencopotan.
Orang yang punya jabatan.
Penting terkait dengan hal ini.
Mulai dari Kadif Propam,
Sampai turun sampai ada.
Sudah diumumkan pencopotan 10 orang.
Ini jadi ada 15 nama yang di TR.
sepuluh dicopot lima menggantikan
Lalu ada 25 orang yang diperiksa.
Dugaan etika, mulailah.
Kasus ini terbuka.
Jadi menurut Kompolnas ini kemajuan.
Penyidik mempunyai strategi.
Yang sangat efektif.
Tidak langsung pertama kali.
Dengan penetapan Baradae yang dipakai.
Pasal 338.
Itu pembunuhan, tetapi ada jungtonya.
Jungto ini sebetulnya pintu masuk, yaitu.
Prof Putri bisa menjelaskan lebih detail.
Kerja Anda, pihak Anda selama ini.
Sejak penyidikan berlangsung ya Pak.
Wahyu, kalau kita
Menyimak akhir-akhir ini ada kritikan.
Dari netizen dan juga publik.
Bahwa keras sekali yang dikritik bahwa.
Selama ini Pak Benny Mamoto.
Hanya sebagai atau seolah-olah menjadi.
Jubir polisi. Tidak ada kejanggalan.
Yang terjadi dalam kasus kematian.
Dari Brigadir Yosua. Itu yang disampaikan.
Oleh beliau kepada publik. Anda.
Menanggapinya seperti apa? Pihak Anda
Seolah-olah menjadi jubir polisi.
Internal kita sudah melakukan koreksi.
Jadi kita tanya.
Ke Pak Beni bahwa Pak Beni.
Pada awalnya hanya.
Mereview dari apa yang
Dijelaskan oleh humas.
Dan kemudian kami komisioner yang lain.
Akhirnya sepakat tidak bisa.
Kita hanya mendengar dari humas.
Karena respon dari publik.
Ini berlawanan dengan apa yang disajikan.
Dulu, Mas. Jadi kan ada ini, Mas, ada.
Awalnya kan tanggal 11 itu ada.
Tetapi kan publik menilainya kan sangat negatif.
Skeptis dengan menyebut banyak.
Belum lagi beberapa pengamat.
Termasuk senior senior Polri yang sudah pernah bilang.
Ada yang bersurat, ada yang WA.
ada yang menyebut untuk kita
Kemudian kita sampaikan apa yang disampaikan.
Pak Beri ini tidak tepat dan beliau sudah.
Menjelaskan kekeliruannya di situ.
Maka sekarang kalau diperhatikan.
Komras sudah mulai konsisten sesuai dengan.
Apa yang menjadi tugas pokok kita.
Rapat terakhir tanggal hari Kamis kemarin.
Mungkin saya sampaikan, kami rapat.
Rapat langsung dipimpin Pak Mahfud MD dan Pak Mahfud MD.
Jelas anunya apa? Jelas arahnya. Kompolnas agar konsisten.
Dengan apa yang menjadi perintah presiden.
Dan perintah presiden itu kan sudah sangat jelas.
Usut tuntas, buka apa adanya.
Jangan ada yang ditutup-tutupi.
Kemarin Kapolri dipanggil lagi oleh.
Bapak Presiden kemarin sore.
Termasuk ada Pak Mahfud menegaskan ini lagi.
Jadi menurut saya.
Komponas mohon tidak lihat personal.
Tapi dia sebagai institusi yang sekarang ini.
Kita mengawal kasus ini agar terang benderang.
Baik, berarti Anda mengakui ya.
Ada kelemahan dalam pengawasan.
Bukan saya mengakui.
Ada kelemahan dalam kita komunikasi publik.
Karena mengcopy paste saja apa yang ada di humas.
Dan ternyata itu keliru.
Kan pada prosesnya kan kita lihat.
Memang banyak yang janggal dan akhirnya terbukti.
Seperti statement dari Dirkrimum.
Bahwa tidak ada tembak menembak.
Dan itu harus kita sebagai fakta. Maka.
Ketika Pak Kapolri menyatakan dengan
Kita harus peran di situ.
Kompolnas pada posisi harus mengawal yang benar.
Bukan membenarkan yang salah.
Itu maksud kita ya.
Baik, Pak Bayu, saya minta komentar dari Pak Kudri.
Pak Kudri, Anda melihatnya seperti apa?
Apakah benar ada kelemahan di komunikasi publik?
Yang terbangun dari Kompolnas.
Sehingga ada kritikan dari publik.
Seolah jadi jubir polisi saja nih Pak.
Iya, kalau kita ngelihat.
Tupoksinya Kompolnas itu kan.
Langsung mengawasi penyidikan atau penyelidikan.
Ini kan belum penyidikan penyelidikan.
Tetapi Kompolnas itu lebih pengawasan yang sifatnya.
Dan menampung masukan masukan, kritik kritik.
Atau keluhan keluhan dari publik.
Terhadap person atau kebijakan kebijakan Polri gitu.
Nah, tapi waktu itu kejadian itu.
Mungkin karena kepentingan apa ya, informasi publik itu.
Pak Benny itu terlalu cepat merespon.
Betul, Kompolnas itu hanya mengikuti apa yang dijelaskan.
Oleh pihak kepolisian.
Apakah humas atau kapolresnya yang waktu itu.
Nah, tapi karena waktu itu ya Pak Beni mungkin.
Harus memberikan catatan.
berdasarkan ketentuan ya pak
Berdasarkan keterangan yang kami peroleh.
Tetapi ini mungkin harus ada apa namanya pendalaman pendalaman lagi.
Jadi publik itu tidak apa namanya berhenti terhadap keterangan itu.
Nah, kan kita memahami sekarang publik kita.
Itu kan sudah banyak informasi ya.
Dapat informasi.
Bahkan mungkin juga publik itu mantan-mantan.
Pejabat-pejabat di dalam Polri.
Yang melihat kejanggalan-kejanggalan gitu.
Jadi saya kira memang semestinya waktu itu ya.
Ini kita bukan Kompolnasnya ya, pribadinya Pak.
Ininya pada itu Pak Beni mungkin waktu itu terlalu cepat melakukan respon itu ya.
Nah, jadi kembali lagi betul apa yang dikatakan.
Kompolnas itu dia tidak melakukan pengawasan langsung.
Pengawasan yang langsung tadi juga bukan hanya Irwasum.
Jadi dalam kepolisian itu ada yang namanya.
Pengawas penyidikan, wasidik.
Nah mungkin mereka, tapi Wasidik itu bekerja.
Kalau ada keluhan atau komplain dari masyarakat.
Nah, jadi kalau Irwasum ini.
Tetapi karena ini sudah menjadi apa ya.
Menjadi masalah publik itu saya kira memang sudah sepatutnya.
Irwasum itu yang menghandle atau menangani langsung.
Baik, nanti kita lanjutkan Pak Gudri.
Terkait dengan adanya kelemahan dari Kompolnas.
Terhadap komunikasi publik yang dibangun.
Saya juga minta nanti pendapat Anda.
Bagaimana nanti BAP yang sudah diubah oleh Baradae.
Usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Terima kasih masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
terima kasih pak
Lanjutkan kembali dialog kami bersama narasumber kami.
Ada Pak Kudri Sitompul, ahli hukum pidana di studio.
Dan juga Pak Albertus Wahyu Rudanto.
Komisioner dari Kompolnas.
Melalui sambungan Zoom, Pak Wahyu masih tersambung ya, Pak Wahyu?
Pak Wahyu, kalau kita menyimak perkembangannya,
Pada hari ini ada rencana dari Kapolri.
Jenderal Listio Sigit Prabowo akan mengumumkan.
Perkembangan terbaru dari penyidikan kasus tewasnya Yosua.
Kemudian yang kita ketahui juga dari.
yang berada di barasimpolri ada pengumuman tersangkapan dan kembangannya yang berbeda
berada di barasempori ada
Pengumuman tersangka baru pada hari ini, tapi.
Belum jelas pukul berapa.
Tapi kalau Anda melihat sejauh ini pihak Anda sudah
Mengetahui ini tidak?
Pak Wahyu. Terima kasih, Mas Ranof.
Yang pertama, saya terima kasih kepada
Pak Putri Sitompul yang ikut meluruskan.
Jadi saya kebetulan salah satu komisioner.
Dan semua komisioner itu walaupun ada yang
Menjabat sebagai ketua harian statusnya.
Anggota semua, sehingga posisi kita.
Adalah mengawal kasus ini. Kita tidak
Tidak menjadi bumpernya Polri, tapi kita.
Menjadi pengawal Polri.
Agar punya marwah. Pertanyaan.
Kalau kita cermati.
Apa yang disampaikan oleh pihak.
Polri, sejak awal Polri sudah melihat.
Akan ada tersangka tersangka.
Lain. Seperti ketika penetapan.
Baradae itu ada pasal 55 dan 56.
Berarti ada keikutsertaan dan.
Pembiaran. Lalu berikutnya ada.
Penentuan pasal lain dan dengan.
Ditempatkan di tempat isolasi.
Untuk Pak Ferdi Sambo.
Di Rutan Brimob.
Karena sebetulnya akan.
Lari dari hal-hal yang
Tadinya pelanggaran etik.
Apabila ditemukan hal-hal yang
Menghambat proses hukum bisa masuk.
Ke ranah pidana karena ada dugaan.
Proses pidana yang kita sebut sebagai.
Artinya 25 orang.
Yang terperiksa saat ini.
Sebagai apa ya, terperiksa.
Dalam Ya, terperiksa sebagai. Yang terperiksa, ya.
Dugaan pelanggaran.
Etik juga akan berpotensi.
Ada unsur pidana di sini?
Sangat berpotensi. Nanti penyidik penyidik yang.
Yang akan lebih tahu ya, karena.
Kami kan Kompolnas tidak masuk di wilayah penyidikan.
Tetapi dari diskusi kami.
Dari pengamatan kami.
Dari 25 yang diperiksa.
Pasti, hampir pasti lah, hampir pasti.
Ada yang pelanggaran.
Etika juga pelanggaran pidana.
Karena isyarat itu.
Muncul ketika Bapak Kapolri.
dua puluh lima orang diperiksa
Disebutkan oleh beliau bahwa.
Diduga tidak profesional.
Dalam penanganan TKP.
Kemudian ditambah penjelasan Kabareskrim yang
Tunjukkan proses ini menjadi sulit karena.
Ada barang bukti yang hilang dan rusak.
Saya kira ini menjadi bukti bukti.
Bahwa akan ada.
Pihak tersangka lain.
Atau personil lain yang pasti akan.
Menjadi bagian dari yang disebut.
Tangkap berdasarkan alat bukti.
Itu wilayah penyidik, tapi kami membaca.
Dan kami dorong terus itu, Mas. Kami dorong.
Plus satu tidak, Pak Wahyu?
25 plus 1 ini maksud saya termasuk Pak.
Iya, karena dari 25 orang itu kan disebutkan.
Ada tiga jenderal.
Satu bintang dua.
Pak Ferdisambo dan dua orang bintang satu.
Dan Karo Provos.
Pak Benny Ali. Lalu ada 5 kombes.
Ada 3 KBP, ada 2 Kompol.
Ada 7 perwira menengah.
Ada 5 Bintara Tamtama.
Awal mulanya 4 orang diisolasi.
Kami ingin sebutkan di Sulawesi ini banyak.
Pertanyaan di publik mungkin saya sampaikan.
Bahwa penempatan khusus itu.
Ada di dalam.
Dasar hukumnya di peraturan.
Kepolisian nomor 7 tahun 2022.
Tentang kode etik profesi.
Itu ada di pasal 9.
Di mana situ disebutkan.
Dalam hal tertentu penempatan pada tempat.
Khusus, jadi bahasanya tempat khusus.
Dapat dilaksanakan sebelum pelaksanaan sidang.
KKEP, sidang Komisi Kode Etik.
Artinya yang tadi 4 orang.
Sekarang ditambah lagi satu orang yaitu.
Pak Ferdi Sambo ditempatkan di tempat.
Dari Kompolnas yakin.
Nanti akan bergeser dari.
Dugaan pelanggaran kode etik pasti nanti ada yang.
Terkategori sebagai dugaan pidana.
Walaupun itu kewenangan itu ada pada penyidik.
Nanti biar penyidik yang akan lebih.
Pak Wahyu, saya mau ke Pak Budi.
Artinya kalau saya tangkap dari
Pak Wahyu tadi disampaikan bahwa.
Memeriksa dugaan pelanggaran etik.
Juga bisa beriringan dengan pemeriksaan.
Dari unsur pidana ya Pak Kudri.
Bisa itu berjalan paralel ya.
Tapi kan kalau.
Apa namanya, untuk peradilan pidana.
Itu kan melalui proses.
Yang agak panjang.
Terutama harus ada.
Bukti ya, bukti dalam.
Tindak pidana tersebut.
Tapi kalau pemeriksaan.
Etik itu kan bisa dipimpin.
Langsung oleh atasannya.
Dan prosesnya itu.
Tidak begitu kompleks seperti.
Pemeriksaan peradilan pidana ya.
Misalnya atasannya memeriksa.
Bawahannya yang diperiksa itu.
Perlu dimasukkan di dalam.
Tahanan, kurungan itu memang.
Bisa menurut ininya mereka.
Tapi kan ada batas waktunya.
Gitu ya. Tapi itu juga.
Bergantung kepada kebutuhan.
Apakah orang yang
Bawahan yang diperiksa itu.
Dikenakan ditahan atau tidak.
Misalnya dalam kasusnya Pak.
Sambo ini mungkin karena ini sudah.
Menjadi perhatian publik.
Untuk apa, katakanlah ya.
Berhati hati dalam ini.
Dimasuk di dalam.
Apa namanya, ditahan dulu.
Karena kalau dalam.
Sehari-hari itu biasa banyak.
Anggota Polri yang dihukum oleh atasannya.
Langsung dimasukin di sel.
Tapi Pak Kudri, seberapa sulit Anda melihat
Memeriksa adanya tidak unsur pidana.
Dari seorang pati perwira tinggi.
Dibandingkan dengan kasus-kasus yang melibatkan.
Oh iya, pasti.
Pasti itu akan apalagi.
Iya ya, apalagi khusus ini.
Di dalam peristiwa ini.
Pak Freddy Sambo itu.
Karena dia mempunyai.
Dia bisa melakukan.
Tindakan-tindakan yang katakan.
Bisa saja kemungkinan.
Dan karena yang diperiksa ini adalah.
Petinggi Polri yang.
Tentu penyidiknya itu juga tidak sembarangan.
Nah, karena prinsipnya untuk melakukan upaya paksa.
Misalnya ditahan ya atau ditangkap.
Itu kan harus ada bukti permulaan.
Nah, dalam kasus ini ya.
Polri itu kan masih dalam tahap.
Mengumpulkan bukti ya.
apakah itu ya
Apakah bukti itu berupa saksi?
Apakah barang bukti ya.
Di tempat sekitarnya.
Atau misalnya hasil otopsi.
Yang dalam ininya.
Dalam hukum acara pidana.
Otopsi itu merupakan.
Jadi perlu waktu gitu.
Nah, jadi kalau untuk.
Melakukan proses apa namanya.
Peradilan pidana itu ya.
Itu memang untuk terhadap.
Pejabat-pejabat yang tertinggi.
Itu memang agak menemui kesulitan.
Harus hati-hati kalau tidak.
Penyidiknya bisa disalahkan gitu.
Memang kita bisa mengerti ya.
Kita bisa mengerti bahwa.
Penyidik Polri itu apa namanya.
Apalagi ditambah kalau keterangan.
Dari Pak Wahyu tadi.
Bahwa ada di kalangan penyidik itu.
Ya itu ya tambah sulit.
Ada faksi tidak di kepolisian?
Ada yang pro terhadap.
Dan tidak dengan Ferdy Sambo.
Itu Anda lihat seperti apa?
Kalau ngelihat faktanya ya.
Berarti memang ada semacam apa.
Apa ya, kelompok lah ya.
Kelompok yang akan melindungi Pak Freddy.
Dan kelompok yang katakanlah.
Mau melaksanakan hukum itu.
Apa adanya gitu.
Menghalang-halang itu justru ada.
Di kalangan penyidik.
Jadi ini kan menjadi apa?
Ironi ya buat publik bahwa.
Mestinya polisi itu kan bekerja.
Tidak melihat siapa yang melakukan.
Tetapi penyidik itu bekerja.
Apa tindak pidana dan peraturan yang harus ini.
Tetapi dalam peristiwa ini kita melihat bahwa.
Ada semacam pembiasan ya bahwa.
Tugas-tugas polisi itu akhirnya apa.
Memperhatikan hal yang sifatnya personal.
Mestinya kan polisi itu bekerja profesional. Apa?
Hukumnya apa adanya, buktinya apa adanya.
Tetapi ya itulah faktanya, karena yang melakukan.
Tindak pidana itu justru di lingkungan Polri itu.
Pak Kudri, Pak Wahyu masih tersambung.
Pak Wahyu dan juga Pak Kudri.
Saya minta pendapat Anda bagaimana untuk
Menentukan seorang mastermind atau aktor intelektual.
Dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Apakah memang butuh waktu lama untuk
Penetapan tersangka ini.
Apa tidak ya Pak Kudri dan juga Pak Wahyu.
Kami akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia News Hour.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama narasumber kami.
Pak Kudri Sitompul, ahli hukum pidana yang bersama kami di studio.
Pak Kudri, kita lanjutkan kembali.
Pak Albertus Wahyu Rudanto, Komisioner dari Kompolnas.
Pak Wahyu, kita lanjutkan kembali dialog ini.
Sebelum break tadi saya sempat membahas soal.
Pak Kudri menyebutkan ada pihak-pihak dari penyidik.
Yang mencoba untuk menghalangi proses penyidikan.
Kalau Pak Wahyu melihatnya seperti apa?
Apakah benar ada di kepolisian tersebut loyalis loyalis?
Yang ada di sana seperti ada yang pro ke Ferdy Sambo.
Dan tidak dengan Ferdy Sambo.
Pak Wahyu, silakan.
Baik, itulah yang oleh Kompolnas disorot.
Sebagai yang kita sebut problem internal.
Ini organisasi Polri ini organisasi yang mempunyai.
Ya, mirip-mirip dengan TNI, orang semi militer.
Di sana ada yang namanya relasi kuasa.
Ada komandan, ada bawahan, ada perintah.
Maka kita kenal adanya siap dan siap saat dan sebagainya.
Ada mafia tidak, Pak Wahyu?
Maaf saya potong.
Ada mafia tidak di tubuh Polri?
Ada mafia tidak, geng mafia?
Saya kira kalau geng tidak.
Tetapi kalau disebut kelompok.
Karena kemarin kami berdialog dengan Ketua IPW.
Indonesia Police Watch, Pak Sugeng Teguh Santoso.
Mengungkapkan ada geng mafia di Polri.
Anda menyadari hal itu?
Saya tidak bisa bicara ada atau tidak.
Tetapi kalau kita lihat fakta faktanya.
Memang kelompok itu bisa muncul.
Kemudian yang itu kemudian bisa akumulasi kekuasaan.
Dan bisa bias menjadi kemudian penyalahgunaan kekuasaan.
Jadi kalau saya melihat kan begini tadi.
Yang oleh Pak Mahfud disebut sebagai psikohierarkis.
Kan ini, Mas, problem internal ini.
Karena mereka itu kan dididik di Akpol 4 tahun ya.
Di sana ada komando, ada doktrin.
Dan itu kesetiaan terhadap senior itu sangat kuat sekali.
Maka dipotong dengan pencopotan.
Adalah langkah yang sangat tepat.
Kalau soal kemudian ada yang takut, ragu.
Ya itu karena problem relasi kuasa ini.
Jadi dan pada organisasi besar seperti Polri.
Dengan 460 ribu anggota.
Di mana ada kelompok alumni Akpol,
Ada kelompok Akpol, ada Bintara.
Tentu model model pendidikannya itu menimbulkan.
Baik, Pak Wahyu.
Saya ingin konfirmasi dari pihak Kompolnas.
Anda mengetahui tidak dari penelusuran beberapa media
Termasuk juga Pak Sugeng kemarin menyatakan.
Ada skenario yang dibangun dari peristiwa ini.
Skenario tersebut merupakan sahabat dari Ferdy Sambo.
Anda tahu tidak dari sahabat ini, Pak Wahyu?
Kami hanya mendengar informasi sepihak.
Benar atau tidak, belum pernah klarifikasi.
Tetapi saya kira di berbagai media sudah muncul nama itu.
Juga di berbagai media sosial ya.
Tentu bagi Kompolnas yang penting bahwa pengungkapan kasus ini.
Berdasarkan pada fakta.
Kalau memang nanti ternyata terbukti ada yang membuat skenario.
Kalau ya, tentu penyidik akan membaca sampai.
Dan tentu nanti akan terkait juga mengenai keterlibatan kasus ini.
Karena ada tadi pasal 55 dan pasal 56 itu kan nanti kan terkait.
Saya kira nanti penyidik akan lari ke sana kalau memang ada bukti.
Ada pemeriksaan tidak ke yang bersangkutan, sahabat Pak Ferdi ini?
Sudah dilakukan pemeriksaan oleh penyidik?
Sudah dilakukan pemeriksaan belum, Pak Wahyu?
Sampai hari ini saya info yang kami peroleh belum.
Tetapi bisa jadi nanti pengembangannya akan bisa ke sana, bisa jadi.
Tapi sampai hari ini belum.
Nah, saya kira penyidik lah, ini wilayah penyidik.
Penyidik pasti akan tahu cara strategi bagaimana.
Siapa dulu yang diperiksa, lalu bagaimana penetapan.
Itu penyidik lah nanti Mas, bukan.
Baik, baik. Saya tanyakan ke Pak Kudri selaku ahli hukum pidana.
Pak Kudri, dari penelusuran beberapa media,
Kemudian pernyataan dari Pak IPW, ketuanya Pak Sugeng.
Ada pihak yang ikut melakukan skenario, membangun skenario kematian ini.
Ada dugaan pelecehan seksual, ada tembak menembak.
Ini dilakukan oleh sahabatnya Pak Ferdi Sambo.
Kalau tersebut dari pihak yang bersangkutan ada unsur pidana.
Bisa diproses atau tidak ya Pak Kudri?
Bisa, jadi begini, di dalam dikatakan kalau ini merupakan satu rekayasa.
Kalau di dalam hukum itu kan ada dibilang perencanaan mufakat jahat.
Kalau misalnya dianggap intelektual dader atau intelektual provokatus.
Itu terhadap peristiwa tersebut.
Kalau memang betul ada perencanaan, mungkin pasalnya bukan pasal.

Mungkin juga itu bisa berkembang menjadi pembunuhan berencana.
Karena sudah dibuat skenario nya.
Tetapi juga ada skenario bagaimana menutupi peristiwa ini.
Supaya peristiwa ini tidak dianggap suatu tindak pidana. Ini juga rekayasa juga.
Tetapi yang berkembang tadi yang kita bicarakan itu adalah rekayasa terhadap pembentukan opini publik.
Ada konsultan apa gitu ya untuk membuat pembentukan publik.
Menggiring publik supaya peristiwa itu bukan suatu peristiwa pidana.
Jadi yang dimaksud dengan otaknya apakah intelektual dader terhadap tindak peristiwa pidana.
Atau dia merupakan rekayasa untuk mengaburkan dalam proses penegakan hukum.
Dan yang ketiga lagi adalah rekayasa atau.
otak atau mastermind untuk pembentukan publik.
Nah, kalau pertanyaannya, kalau misalnya yang membuat apa namanya dalam peristiwa pidana.
Pasti itu hukumannya paling terberat karena dia sebagai intelektual dadernya.
Sebagai otaknya, itu pasti yang paling berat.
Kalau yang kedua yang menyatakan itu, dia bisa kena tapi bukan untuk peristiwa pidananya.
Tetapi dia menghalang halangi polisi melakukan tugasnya.
Yang ketiga, mungkin pidananya itu bisa karena dia memberikan kebohongan publik.
Dan mungkin karena kalau memang itu insan media atau insan jurnalis.
Itu tentu kena ke undang-undang mengenai undang-undang jurnalisme dan ini.
Saya kira bisa kena juga, dia kena pidana memberikan berita bohong.
Itu bisa kena.
Kalau ditemukan bukti, Pak Kudri, ada bukti yang menyebutkan saksi.
Yang menyebutkan ada pihak yang membantu mastermind melakukan skenario.
Itu
Skenario yang mana? Apakah pembentukan opini atau menghalang-halangi pemeriksaan?
Skenario soal kematian ini Pak, tembak menembak, kemudian dugaan pelecehan seksual.
Misalnya itu dia menyangkut itu paling berat untuk misalnya peristiwa pembunuhannya itu.
Jadi pembunuhan itu bukan pembunuhan secara spontan. Ya.
Tetapi ini memang sudah dipersiapkan terlebih dahulu.
Kalau sudah dipersiapkan terlebih artinya ada jeda waktu antara mikir-mikir untuk melakukan peristiwa pidana.
Dengan eksekusinya itu udah kena sebagai pembunuhan berencana.
Dan otaknya itu tentu bukan hanya satu orang.
Dia bisa lebih dari satu orang.
Bergantung kepada nanti pembuktiannya bagaimana.
Tapi kalau betul kalau ada permufakatan jahat sebelumnya.
Ya dua atau satu orang, dua orang atau beberapa orang.
Jadi dianggap sebagai intelektual dader atau aktor intelektual.
Jadi saya kira kita pilah-pilah dulu.
Di mana yang dikatakan dia sebagai mastermind dalam peristiwa ini gitu. Baik.
Kalau kita simak ya pernyataan dari Kamarudin Simanjuntak.
Selaku kuasa hukum almarhum Brigadir Yosua menyebutkan.
Sebenarnya ini kasus biasa pembunuhan, kemudian pembunuhan berencana ya kalau disebutkan.
Sejak tanggal 8 Juli insiden terjadi, seharusnya sudah bisa diungkap siapa pelakunya.
Ini kenapa memakan waktu yang begitu panjang, sebulan ini kita menunggu siapa mastermind dari kasus ini, Pak Kudri?
Ya, saya katakan tadi karena pelakunya itu adalah di kalangan Polri yang memang mempunyai kewenangan untuk.
Menyalahgunakan kewenangannya untuk menutup nutupin.
Yang keduanya lagi, apakah peristiwa pembunuhan ini cuma tunggal?
Peristiwa tindak pidana tunggal.
Jangan-jangan ini adalah satu dari serangkaian tindak pidana pidana lain.
Jadi tindak pidana ini adalah menutupi untuk tindak pidana yang lain.
Jadi kita belum tahu, itu bergantung apa nanti pemeriksaan.
Apakah memang ini peristiwa pembunuhan?
Pembunuhan biasa atau berencana atau penganiayaan mengakibatkan matinya orang.
Ya, hilangnya orang itu belum tahu.
Jadi apakah ini cuman tunggal?
Apa enggak dia merupakan rangkaian yang lain?
Kita nggak tahu juga.
Jadi saya kira ini memang tugas kepolisian.
Jangan sampai opini publik ya menyatakan lain.
Apalagi misalnya ada publik mau mendapat informasi bahwa sebenarnya ini.
Peristiwanya bukan peristiwa tindak pidana tunggal.
Tetapi ada tindak pidana pidana yang lain.
Jadi ini saya kira kita harapkan pimpinan kepolisian dalam ini Kapolri.
Harus tegas untuk memberikan citra kepolisian ini.
Supaya polisi ini jangan seperti yang disebut tadi.
Tapi menurut saya mungkin terlalu berlebihan juga kalau kita bilang ada mafia.
Tetapi kalau misalnya ada oknum ya atau beberapa oknum.
Memanfaatkan posisinya untuk mendapatkan manfaat.
Entah manfaat materi atau manfaatnya mungkin aja.
Di mana-mana itu kan terjadi.
Tetapi karena ini sudah begitu berjalan lama sehingga orang memberikan label itu mafia.
Tapi kalau kita sebut mafia, menurut saya sih berlebihan.
Pak Kudri dan juga Pak Wahyu, sebelum kita tutup dialog ini.
saya penasaran dari analisa anda

Analisa Anda dan juga pengawasan Anda di Kompolnas, Pak Wahyu.
Motif pembunuhan ini seperti apa ya Pak?
Apakah memang ada kecemburuan skuad lama?
Pak Wahyu terakhir.
Saya belum berani banyak bicara.
Biar penyidik nanti dah.
Kita tunggu saja penyidik apa motif utamanya.
Hanya fakta kita lihat kejanggalan yang tadinya oleh publik diekspos ternyata pelan-pelan kan mulai terbuka.
Harapannya terhadap kasus ini Pak Wahyu, bagaimana? Sesegera mungkin.
Siapa pembunuhnya, siapa yang berada sebagai otak tindak kejahatan ini.
Supaya segera diungkapkan.
Ini menyangkut trust publik terhadap institusi Polri.
Jangan sampai institusi ini hancur oleh ulah beberapa oknum atau personel personel ini.
Jadi kalau kepentingan Kompolnas ya marwah institusi Polri sebagai pelindung pengayom pelayanan masyarakat ini harus kita jaga.
Sehingga dengan apa?
Dengan secara tegas nanti mengambil tindakan terhadap siapa pun yang terlibat di sini.
Pangkat apa pun harus berani ditindak oleh Kapolri.
Baik, Pak Wahyu, ini terakhir saya ingin menyuarakan apa yang disuarakan oleh publik, Pak Kudri.
Yaitu ini kasus dari kepolisian.
Direkayasa kepolisian, pelakunya di kepolisian, korbannya pun kepolisian.
Apa kabar dengan kasus biasa, kasus warga sipil, orang orang kecil, Pak Kudri?
Ya ini jadi apa namanya, publik itu akan menganggap bahwa.
Ya, hukum itu bisa diatur semua gitu loh.
Banyak misalnya publik itu kan merasa tidak puas terhadap suatu peristiwa peristiwa yang menyangkut publik itu sendiri.
Artinya tidak dapat respon yang baik.
Dianggap polisi itu tidak melaksanakan tugasnya secara profesional.
Tetapi dengan adanya ini.
Jadi itu dianggap memberikan pembenaran.
Oh, jadi publik itu menganggap bahwa polisi itu tidak profesional.
Dia bertindak terhadap kepentingan kepentingan tertentu.
Mestinya kan polisi itu bertindak untuk kepentingan hukum dan keadilan.
Tetapi ternyata misalnya dengan peristiwa ini bahwa jangan-jangan ini polisi memang bukan berjalan di atas hukum.
Tapi berjalan atas kepentingan.
Kita ambil pelajarannya bukan hanya karena ada peristiwa.
Ada jenderal polisi yang melakukan tindak pidana dan merekayasa.
Itu satu soal.
Tetapi yang pertaruhan kita ini adalah kita sebagai negara hukum.
Salah satu tombak negara hukum ini adalah kepolisian.
Karena kalau kejaksaan dan pengadilan itu.
Itu kan dia di ininya, di downstreamnya.
Jadi di upstream, di hulunya itu justru kepolisian.
Baik, Pak Jadi.
Ujung tombaknya itu di kepolisian.
Kalau misalnya kepolisiannya sudah tidak benar, tentu proses berikutnya juga tidak benar.
Jadi kita mengharapkan kepada petinggi polisi untuk benar-benar melakukan peristiwa ini dan membenahi institusinya gitu.
Menjaga integritas, kredibilitas dari kepolisian.
Terima kasih Pak Wahyu atas waktunya bersama kami dari Komisioner Kompolnas.
Dan di studio juga ada Pak Kudri Setompol.
Ahli hukum pidana. Salam sehat selalu, Pak Wahyu.
Terima kasih, salam sehat.